Nggak ada, Pak. Oh, gimana sih ini? Mana ya satpamnya nih? Mari Bu, silakan masuk, Bu. Gimana semua, Bu? Kabar baik? Alhamdulillah, Pak. Ya. Nah, Din, ini ada Bu Aisyah.
Tolong dong panggilin mereka ke dalam.
Mereka belum pulang, Pak.
Memang saya dari tadi juga nelfonin Meka, Pak.
Handphonenya nggak aktif-aktif.
Saya juga udah susul ke futsal juga nggak ada.
Kata Bapak Mario.
Yaudah kalau gitu sekarang cari Meka ya.
Din, papa dulu ya.
Padahal aku mau bilang sama papa.
Kalau Meka itu sebenarnya lagi jalan sama Bimo.
Kayaknya barusan mama.
Dengar suara mobil?
Tadi sebenarnya papa udah pulang.
Tapi sekarang pergi lagi sama Tante Aisyah.
Sejak Mas Bram tahu kalau Meka itu anaknya.
Mas Bram cuma taunya ngurusin Meka aja.
Sampai lupa sama aku dan Dina.

Gimana kalau kita makan keluar aja yuk?
Sekalian kita refreshing gitu.
Yuk, ganti baju ya.
Masakannya Meka enak banget.
Beruntung banget nanti yang jadi suami kamu.
Punya istri yang pinter.
Masak kayak begini.
Aku boleh nggak hari ini pulang cepat?
Soalnya aku pengen ke rumah ibu.
Aku kangen banget sama ibu soalnya.
Ya, tentu aja boleh.
Randy, kamu anterin mereka ya.
Mama.
kamu aku yang enerpah ya
Meka pergi dulu ya.
Nanti kamu tunggu di depan, aku mau ganti baju dulu ya.
Kalau kamu nggak cepet-cepet pacarin dan nyatakan cinta sama Meka, kamu itu pasti akan nyesal.
Pokoknya Oma gak mau tahu ya.
Kamu harus cepat-cepat pacarin Meka.
Udah keliling-keliling cari Meka nih, tapi Mekanya sampai sekarang nggak ketemu.
Mungkin Bu Aisyah tahu di mana Meka sekarang.
Saya nggak tahu, Pak.
Kalau ada apa-apa sama Meka gimana ya?
Bu Lisa sebaiknya nggak usah berpikir negatif.
Dulu, Bu.
Kita harus terus selalu berpikir positif.
Ya, kita yakin aja supaya mekanya nggak kenapa-napa ya.
Sekarang udah larut malam nih, Bu.
Sebaiknya saya anterin pulang Bu Aisyah ke rumah aja ya.
Itu kan mobil Mas Bram.
Dan ini jalan menuju rumah Bu Aisyah.
Ngapain Mas Bram ke rumah Bu Aisyah?
Ibu, ya Allah, Meka.
Meka, Meka, kamu ke mana
Hujan nak, ibu khawatir.
khawatir banget sama kamu
Tadi Bimo yang suruh matiin handphone Meka.
Kamu itu gimana sih, Bim?
Kok bisa seenak-enaknya aja sih?
Nanti kalau sampai ada apa sama dia gimana?
Siapa yang bisa dihubungin?
Ini kenapa kamu marah-marahin Bimo?
Ibu Aisyah tuh mau coba-coba ya ngerebut Meka dari
Saya.
Bu, saya.
Mah, dengerin dulu, Mah.
Kamu gak usah belain ibu.
Ini ya, ibu ini.
Dah.
Tante berani ya bentak-bentak ibu saya?
Kamu panggil mama dengan sebutan tante.
Kemarin-kemarin kamu udah panggil mama dengan sebutan mama.
Kenapa sekarang kamu panggil mama tante?
Meka, mama ini ibu yang melahirkan kamu loh.
Bukan seperti ibu ini yang bukan siapa-siapanya kamu.
Ibu yang sabar ya.
Farah.
Kamu tuh gimana sih?
Kamu tuh harus terima kasih dong sama Bu Aisyah.
Dia udah ngerawat Meka.
Menyayangi mereka seperti anak kandungnya sendiri.
Yang dibilang Om Bram benar, mah.
Kalau bukan karena Bu Aisyah.
Belum tentu Mama bisa bertemu sama Meka.
Belum tentu juga Meka jadi gadis yang baik seperti sekarang.
Kalau aku bersikap seperti ini,
Malahan bisa-bisa rahasiaku terbongkar kalau Meka bukan anakku.
Aku cuma benar-benar takut aja kehilangan Meka lagi, Mas.
Sama ibu. Sombong.
Kamu.